Ya, menuju DKI 1, ketiga pasangan calon gubernur dan juga calon wakil gubernur DKI Jakarta.
Mengaku telah siap menjalani debat terbuka yang akan diadakan KPUD DKI Jakarta pada malam ini.
Ya, ketiga pasangan pun memiliki cara masing-masing untuk menyiapkan diri mereka menyambut debat.
Menjelang digelarnya debat terbuka calon gubernur dan calon wakil gubernur DKI Jakarta.
Yang digelar Jumat 13 Januari di Gedung Bidakara, Jakarta Selatan.
Pasangan nomor urut 1 Agus Harimurti Yudhoyono dan Silviana Murni mengosongkan agenda kampanyenya pada hari Kamis.
Juru bicara tim sukses pasangan ini, Riko Rustombi, mengaku keduanya sengaja mengosongkan jadwal kampanye untuk menghadiri pertemuan internal.
Meski begitu, Riko membantah bahwa agenda internal yang dilakukan keduanya guna melakukan latihan debat.
Menurut Riko, agenda internal yang mereka lakukan guna mengevaluasi kegiatan kampanye pasangan nomor urut 1 ini.
Sementara itu, calon gubernur.
Petahana Basuki Cahayapurnama percaya diri bisa menjawab pertanyaan panelis yang akan mengangkat tema pembangunan sosial ekonomi untuk Jakarta.
Ahok mengatakan program-program yang selama ini dikerjakan dengan wakilnya Djarot Saiful Hidayat telah berjalan dengan baik.
Karenanya ia mengaku tidak melakukan persiapan khusus ataupun melakukan konsolidasi dengan partai pendukung.
Ia pun tak takut dirundung pertanyaan atas sejumlah isu kontroversial.
Seperti kebijakan penggusuran maupun reklamasi.
Yang selama ini menuai kritik dari para pesaingnya.
Adapun pasangan calon nomor urut 3, Anies Baswedan Sandiaga Uno, mempersiapkan diri dengan sebuah simulasi debat.
Sebelum mempersiapkan diri untuk debat, calon wakil gubernur Sandiaga Uno menyempatkan diri hadir sebagai pembicara dalam acara pemaparan strategi marketing digital di Jakarta Timur.
Dalam acara itu, Sandi menjabarkan janjinya untuk mempermudah izin usaha mikro, kecil dan menengah, mempermudah akses modal, serta meningkatkan penggunaan e-commerce.
Terkait dengan debat, Sandi mengaku belum tahu tema debat yang akan digelar di Gedung Bidakara Jumat malam nanti.
Ramaditya Dharma, CNN Indonesia.